Lu buruan cari Indri.
Mama barusan nanya.
Tenang saja lah Pak Marzuki.
Lagi pula siapa yang akan memilih Mamat itu jadi ketua RW?
Sekarang dia tuh udah jadi pahlawan.
Apalagi kalau udah menghadapi perseteruan Maipah sama Bang Muhyiddin itu.
Pak Marzuki coba cari saja yang lain ya.
Itu masalahnya, Pak RW.
Semua orang takut.
Lah kalau Mamat maju,
Jadi calon tunggal dia.
Apa jadinya kampung kita ini?
Kalau sampai Mamat jadi ketua RW.
Lah sekarang kampung kita aja udah kayak gini.
Gimana kalau Mahmud jadi ketua?
eh pak marzuki

Emang rahasia apaan sih?
Yang diomongin sama Maipah?
Kagak ada rahasia.
Kenapa nyak tadi mukanya takut begitu?
Gue bukannya takut.
Gue males aja tuh dengerin omongannya si Ipah.
Biar cepet kelar, dia cepet pulang.
Udah gitu aja.
Kamu kira apa ndak capek saya berbohong terus?
Setiap kali Maipah itu berantem sama Bang Muhyiddin.
Ah, selalu saya berbohong sama si Mamat.
Saya lagi ke Bandung.
Saya lagi ada di Cikarang.
Kampung saya Payakumbuh.
Udah saya sebut juga.
Semua kota di Indonesia udah saya sebut.
Saya itu jadi RW kan menjalankan amanah, mencari pahala, bukan mengumpulkan dosa berbohong.
Pak Marjuki, coba bicara dengan Pak Rizal.
Siapa tahu dia mau dicalonkan jadi ketua RW.
Selain dia memang sudah dihormati sama warga, dia itu kan juga keluarganya Maipah.
Ah, kalau dia jadi ketua RW, ndak mungkin Bang Muhyiddin itu berani ngatur-ngatur lagi.
Ya terserah lah, yang penting bukan saya.
Kalau sampai Mamat jadi ketua RW.
Belum tentu juga, mungkin kampung akan bisa lebih bagus.
Karena kamu tuh butuh orang gila untuk menata kampung yang gila ini.
Berarti selama ini Pak RW gila.
Kan tadi Pak RW sendiri yang bilang untuk menata kampung yang gila perlu orang gila.
Ya sudah, diminum airnya tuh. Diminum. Bisa aja, Pak RW.
Kalau Indri sampai pulang sendirian, kelar hidup gua, bisa diomelin semua orang nih.
Pak Marjuki, cobalah bicara sama Pak Rizal.
Siapa tahu saja dia bersedia.
Iya, Pak RW.
Menurut saya, beliaulah calon yang bagus untuk ketua RW.
Bener Pak RW, saya setuju.
Ada apa?
Sorry, Ndri, gue telat.
Tadi Oma sama Mak Noit berantem.
Lu sekarang ada di mana?
Di kendaraan umum.
Mau ke Bandung.
Jangan bercanda ah, udah mau sore nih.
Ya udah kalau nggak percaya, lihat aja.
Aja nanti.
Jangan-jangan.
Indri udah pulang lagi.
Habis deh ini pulsa gua.
Indri udah pulang?
Kok lu nanyanya sama gua, kan lu yang jemput.
Indrinya nggak ada.
Lu salah jemput kali.
Lu jemputnya di mana?
di tempat jalan
Di tempat janjian.
Ya gue tahu maksudnya lu janjiannya di mana.
Ya di tempat gua jemput.
Katanya dia ke Bandung.
Lo janjian di Bandung?
Udah lu tunggu aja di situ. Mungkin dia lagi ngambek gara-gara lu lama jemputnya.
Belum selesai ngomong udah dimatiin.
Coba sampean berdua bujuk.
Mungkin dia mau.
Mamat itu bagus.
Iya, tapi dia baik.
Jujur, tulus, peduli sama warga.
Jadi juru kampanye dibayar berapa?
Loh, nggak ada.
Ndri, lu di mana, Ndri?
Udah masuk tol Cilenyi.
Ndri, udah sore nih, jangan bercanda ah.
Ngapain aku bercanda?
Ndri, kakak minta maaf.
Sekarang lu di mana? Biar gue jemput.
Gimana? Udah ketemu?
patah patah patah
patah patah patah
Hah?
Maksud lu apaan sih?
Indri ke mana ya? Kok jam segini belum pulang?
Lagi makan-makan sama Indra.
Ini lagi teleponan sama Indra.
Ndra, lo lagi makan sama Indri kan ya?
Lu buruan cari Indri. Mama barusan nanya. Buruan.
Ini gue lagi
Makanya kalau orang lagi ngomong itu jangan langsung ditutup. Dengerin dulu.
ndra nanti aku nunggu
Sorry ya, tadi gua kirain lu kakak gua.
Abisnya dia itu nelfonin gue terus.
Padahal kan gue pengennya teleponan sama elu.
Pasti kangen lah. Soalnya gua kan orangnya ngangenin.
Nanti gua telepon lagi ya.
Gue ada urusan penting nih.